Kira-kira tadi jam 10 pagi ada perempuan nggak yang setinggi ini?
Ceng, ketinggian segini sih Dedeh mah.
Segini, Kum, dia.
Ya udah segini, Kang.
Rambutnya panjang panjang segini, kulit putih, terus agak kurus.
Ada belanja ke sini nggak ya?
Tadi dia beli odol, sikat gigi.
Sama sabun, Kang.
Punten, Kang, punten.
Ditempuh oleh motor Sobri adalah 20 km.
Peta ini memakai skala 1:500.000.
Berarti Sobri hanya jalan di sekitar sini.
Sobri naik motor di sekitar sini.
Berarti kita harus.
Menemukan Sobri pergi ke desa mana?
Di sini teh ada Cipicung dan Ceger Ciciak.
Di Cipicung tidak ada pasir.
Hanya ada tanah merah.
Ada kemungkinan Sobri naik motor lewat Cipicung.
Sebelum ke Ceger Ciciak.
Jadi tanah merah yang menempel di motor Sobri.
Berasal dari Cipicung.
Berasal dari Ceger Ciciak.
Kalau dia perginya lewat Ciciak ke Cipicung.
Bisa juga kan, Komandan?
Susunan tanah yang ada di ban motor Sobri menunjukkan.
Kalau dia lewat ke jalan tanah yang merah dulu.
Sebelum ke jalan yang berpasir.
Ini analisa sederhana seorang intelijen.
Kamu harus punya ilmu struktur tanah.
Ini kasus sederhana.
Sama seperti menganalisa jejak sepatu.
Berarti Dede ada di Ciciak, Komandan.
Kalau begitu kita harus segera ke sana, Komandan.
Kita tidak punya hubungan bilateral dengan Hansip Sidahu.
Saya secepatnya akan mengurus legalitas CAI.
Dan meresmikan anggotaan kalian.
Sebelum soft launching.
Dun, soft launching teh apa?
Sejenis makanan kali.
Sekarang tidak, makanya.
Bingung saya.
Tadi kan kita ngikutin Sobri.
Tapi ketahuan.
Ya kalau ngikutin mah pasti ketahuan atukum.
Kalau nggak mau ketahuan, kita ngumpet.
Ini kita kalau nggak dengerin si Kancil dan ibunya Kancil ngobrol.
Yuk jalan yuk.
Sebentar, sebentar, sebentar, sebentar.
Tadi si Sobri teh muter di arah situ.
Berarti Dede udah memperhatikan kita di sekitar sini.
Nah, kemungkinan Dede teh ada di warung itu.
Yaudah kita tanya ke warung itu yuk.
Kira-kira tadi jam 10.
Pagi, ada perempuan nggak yang setinggi ini?
Ketinggian segini sih Dedeh mah.
Segini kum dia.
Ya udah segini, Kang.
Rambutnya panjang panjang segini, kulit putih, terus agak kurus.
Ada belanja ke sini nggak ya?
Kira-kira tadi jam 10 pagi ada perempuan nggak yang setinggi ini?
Ketinggian segini sih Dedeh mah.
Segini, Kum, dia.
Ya udah segini, Kang.
Rambutnya panjang panjang segini, kulit putih, terus agak kurus.
Ada belanja ke sini nggak ya?
Tadi dia beli odol, sikat gigi, sama sabun, Kang.
Punten, Kang, punten.
Gak kenal, Kang.
Kayaknya mah orang kosan baru atuh, Kang.
kamu kenal apa
Kalau tahu kosannya di mananya?
Aduh, Kang, nggak tahu, Kang.
Coba Akang cari di belakang sana tuh banyak kosan baru, Kang.
Di sebelah dia.
Oh, yaudah saya ke sana deh.
Makasih ya turunnya Kang ya.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
Kita ke sana yuk.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Gimana? Kamu udah bisa belum?
Assalamualaikum, Bu Yola.
Waalaikumsalam, Pak Sain.
Kita jadi dinner kan?
Iya jadi, Kang.
Akang sudah beliin baju buat Bu Yola, Pak.
Oke.
Kasih, Kang Sain.
Saya sudah menyiapkan bajunya kok.
Ini teh hadiah Bu Yola.
Kalau tidak diterima.
Hati Akang akan sedih sekali.
Terima kasih ya, Kang.
Tapi Kang Sain harus janji sama saya.
Akang nggak boleh ngasih saya hadiah lagi, ya.
Sampai jumpa nanti malam.
Kalau ini dua kayaknya orang lama.
Ini juga orang lama.
Ini kayaknya yang baru. Kamu tahu dari mana? Nggak ada barang di sini. Kalau ini kan semuanya ada barang nih.
Kenapa mereka bisa ke sini?
Emak masuk UGD deh.
Sekarang kita tahu Dede sudah ada di mana. Tinggal kita jemput. Dan sekarang.
Prioritas utama kita meresmikan CAI. Mirot, kembalikan.
Siap, 01 komandan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Gak ada yang ketinggalan? Udah kan, nggak ada. Saya bawakan.
Dede, jangan ikut Aceng. Nanti hilang lagi kamu. Repot kita. Ikut saya aja.
Dulu waktu sama Iko juga begitu. Saya main ditikung aja sama dia. Tidak begitu sih Dadang, Ceng. Dadang itu cuma khawatir.
Khawatir apa sih, Kum?
Nanti dia mau pergi ke mana-mana sama kamu.
Gelo kamunya, eta kan pacarnya temen, Kum.
Iya bener, cuman kan.
Kamu suka tidak mikir, Ceng.
Kamu tuh yang gak mikir.
Sampai jumpa lagi.